Siapa bilang profesi juru kemudi angkutan darat antar kota dan provinsi hanya cocok untuk kaum Adam saja?
Perkenalkan, Lena Ozora, perempuan asal Wonogiri, Jawa Tengah ini begitu gesit dan lihai di balik kemudi.
Menganggur di masa pandemi membuat Liena memutuskan turun melintasi kota dan provinsi sebagai sopir bus.
Yang awalnya kagok harus menyalip bus lain dan mengejar waktu setoran, kini ratusan kilometer ditempuhnya dengan senang hati.
Semua dilakukan demi menghidupi ketiga buah hatinya.
Jalan dalam keadaan banter gitu, tiba-tiba ada truk nganan gitu, itu saya kadang membuat apa ya, entek lah neng ati gitu, ndredeg.
Karena kan tetap kita kan tetap harus apa ya Mbak, bawa penumpang banyak kan.
Apa ya digodani terus aku nanggepi gitu enggak.
Pokoknya ada, walaupun ada yang godain, tetap kita harus bersikap sebijak mungkin lah gitu.
Dalam bekerja, Liena tak sendiri. Dirinya juga sering bergantian selama 4 jam sekali dengan teman seprofesinya.
Lena juga ditemani seorang kernet.
Meski di antara kaum pria, Liena tetap profesional dalam bekerja.
Budi Harjo Kusumo, Wonogiri, Jawa Tengah.